Kenapa kau bertanya seperti itu, Kek?
Maaf, tapi menurut saya pertanyaan kau ini konyol.
Apalagi kita dalam keadaan seperti ini.
Gak apa-apa, aku cuma penasaran aja.
Kayak lo gak ngeliat apa cowok seganteng itu lo kata manusia harimau.
Ih, kayak gue kan udah bilangin lo dari dulu ya, lo tuh jangan kebanyakan halusinasi.
Tega banget sih nuduh si Sakti sebagai manusia harimau. Bohongin kita, dia pasti malu sama Ki Asmoro. Ya semoga aja bukan penipuan. Dan meskipun ada maksud tertentu.
Kamu mana ya? Nah, itu mereka. Maaf, sudah lama menunggu ya? Ah, iya, nggak apa-apa, Pak. Kami juga baru sampai sini kok.
Perkenalkan, Desi ini pengacara dan notaris keluarga saya.
Iya, seperti yang saya udah bicarakan nih, Pak.
Kira-kira berapa lama ya Pak proses untuk pergadaian ini?
Kemudian kira-kira saya bisa dapat uang berapa ya, Pak?
Kira-kira dalam waktu semingguan lah, surat-surat ini akan jadi uang sekitar 300 juta.
Makasih ya, Pak. Nggak sia-sia saya datang jauh-jauh ke Surabaya untuk ketemu sama Bram.
Kalau begitu saya permisi dulu. Semoga prosesnya akan lebih cepat.
Baik, kami permisi.
Iya, Des. Jangan-jangan Kira tuh suka lagi sama kamu.
Des, apaan sih? Ya kali orang kayak gitu suka sama saya. Ih.
Ya mungkin aja uang tadi itu sebagai kado pertama buat kamu.
Nyeremin banget sih, ya enggak lah.
Ih, kalau misalnya saya nggak butuh-butuh banget ya, Des, nggak akan saya terima deh uang itu. Beneran deh.
Ya udah sih, jangan segitunya. Sekarang kamu ambil uang itu dan jangan panik lagi ya.
Pokoknya ya, Des, siang ini saya akan balik ke Jakarta. Kemudian untuk uang itu saya akan ke bank dan saya akan cek juga asli apa enggak.
Kalau ternyata aman, saya akan kasih ke Hana. Soalnya kasihan anaknya Hana tuh sakit.
Kami belum menemukannya, Tuan. Tapi menurut informasi yang kami dapat, Tuan Sakti dalam keadaan bahaya, Tuan.
Betul sekali Kiratus. Sakti dalam keadaan bahaya.
Ternyata dia tidak berada di gunung.
Ijen untuk menyempurnakan ilmunya. Sakti sekarang ada di Padang.
Betul sekali, Kiratus. Dia telah berbohong. Katanya dia pergi ke Padang untuk menyusul Uda Sam.
Menengok kamu, Sam.
Benar, Tuan. Dia pergi ke Padang. Tuan Muda Sakti sudah tertipu oleh orang-orang Kidayun, Tuan.
Sakti sudah terjebak oleh mata-mata Kidayun.
Dan menurut orang-orangku yang menyusup ke pihak Kidayun, Sakti sudah tidak bisa pergi ke mana-mana.
Dia dikejar-kejar sampai ke wilayah Lampung.
Aku yakin dengan kemampuan Sakti sekarang, dia bisa mengatasi orang-orang Kidayun.
Aku tidak mau kehilangan jejak Sakti. Sam.
Atur keberangkatan kita sekarang.
Booking pesawat pribadi.
Kenapa kau bertanya seperti itu, Kek?
Maaf, tapi menurut saya pertanyaan kau ini konyol. Apalagi kita dalam keadaan seperti ini.
Gak apa-apa, aku cuma penasaran aja.
Kayak lo gak ngeliat apa cowok seganteng itu lo kata manusia harimau.
Ih, kayak gue kan udah bilangin lo dari dulu.
Ya, lo tuh jangan kebanyakan halusinasi.
Tega banget sih nuduh si Sakti sebagai manusia harimau.
Kasian tau gak? Iya.
Iya, saya setuju dengan Alina dan Risa.
Mungkin yang kau lihat itu kebetulan.
Kebetulan gimana maksud kau, Sakti?
Mungkin saja kesadaran kalian nih lagi ada masalah atau kenapa.
Jadi seolah-olah kalian melihat saya sebagai manusia harimau.
Lagi pula beberapa hari ini kan kalian selalu membicarakan manusia harimau.
Jadi maksud kamu, aku sama alam ini hanya terbawa-bawa alam bawah sadar?
Yo bisa jadi.
Tapi menurut saya tidak pentinglah kita membicarakan hal ini.
Yang paling penting sekarang itu nyawa kita selamat dan bagaimana kita bisa keluar dari gua.
Gue setuju tuh sama Sakti.
Gue juga setuju.
Ya iyalah, kapan gue setuju lo gak setuju.
Gue kan setujunya sama Sakti, bukan sama lo.
Kita lanjutin perjalanan kita.
Kita masuk ke dalam gua itu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Aku penasaran sedalam apa sebenarnya gue ini.
Lebih baik kita di sini saja.
Emangnya kita mau ke mana, Sakti?
Kita nggak mungkin kan keluar.
Karena kalau kita keluar, bau kamu itu bakal tercium sama mereka.
Lagian aku juga penasaran di dalam tuh sebenarnya ada apa.
Siapa tahu aja kita nemuin sesuatu.
Iya, aku setuju.
Kalau Sakti bilang ikut kata Kay, berarti gue juga.
Kalau gue sih ikut katanya Sakti.
Eh, kalau Sakti setuju, gue tuh harus setuju.
Itu ada pintu.
Berarti gue ini semacam terowongan.
Ada semacam lorong yang mengarah ke pintu bagian belakang.
Kalian semua di sini.
Bukannya ini gua Manula?
Yang ada di perbatasan Bengkulu Lampung.
Ini bener gua Manula.
Berarti ini sudah sampai ke perbatasan Bengkulu Lampung.
Kalian keluar lewat sini.
Kali kita masuk dari gua. Oh ya?
Aku juga gak yakin, Kay.
Tapi aku tahu betul ini Gua Manula.
Aku gak mungkin salah.
Put, tapi keberadaannya Sakti bisa terdeteksi nggak?
Karena tempat ini sudah sangat jauh dari tempat orang yang mengejar kita tadi.
Oh, bagus deh.
Emangnya di atas ada apa?
Itulah yang disebut dengan puncak Bukit Manula.
Ada yang mau aku tunjukin ke kalian.